Seorang bocah terlihat terguncang dan gemetar di atas pangkuan seorang pria.
Trauma terlihat di wajahnya imbas serangan roket Israel.
Rasa duka pun tampak di wajah seorang ibu di balik pagar sebuah rumah sakit.
Ia hanya bisa menangis tanpa sekata pun keluar dari mulutnya.
Tak tahu sampai kapan seorang ayah harus menangis di depan rumah sakit mengingat nyawa putrinya.
Yang terlihat di Rumah Sakit Indonesia di Gaza pada Rabu misalnya.
Meskipun kondisi penuh sesak dengan segala keterbatasan.
Para dokter dengan sigap menolong korban di bed rumah sakit yang tersisa.
Rumah Sakit Indonesia baru-baru ini melaporkan dokter dan tim medis kemungkinan besar terpaksa menghentikan operasi.
Seiring dengan menipisnya bahan bakar untuk mengoperasikan fasilitas tersebut.
Sementara itu, Israel terus menambah anggota pasukan dan kendaraan tempurnya di perbatasan Gaza.
Terlihat kendaraan berlapis baja dan infanteri mulai memadati perbatasan.
Adapun pada Kamis, pasukan Israel mulai merangsek masuk ke kawasan Gaza Utara.
Terlihat sejumlah tank mulai melewati perbatasan.
Dan langsung melepaskan sejumlah tembakan.
Hingga memasuki hari ke-20, serangan Israel telah menewaskan 7.000 warga Palestina.
Lebih dari 1.000 anak tewas terimpit reruntuhan gedung dan hidup dengan trauma yang berkepanjangan.